Perlu ditampung di dalam undang-undang sehingga kemungkinan itu bisa diisi.
Tetapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saat ini pemerintah sedang menggodok revisi PP ASN.
Salah satu klausul yang banyak diperbincangkan masyarakat itu.
Bolehnya petinggi TNI dan Polri menduduki jabatan sipil.
Ini dikhawatirkan akan memunculkan dwifungsi ABRI seperti dahulu.
Respon Pak Wapres seperti apa dan apakah ada rambu-rambu ketika militer menjadi pejabat sipil?
Seperti apa rambu-rambunya? Terima kasih.
Ya, saya kira sudah ada pembicaraan.
Antara pihak eksekutif, pemerintah dengan pihak DPR ya.
Bahwa itu memang di jabatan-jabatan sipil itu juga diperlukan adanya pihak-pihak dari kalangan TNI, Polri ya.
Itu juga sangat diperlukan karena itu kemudian perlu ditampung di dalam undang-undang.
Kemungkinan itu bisa diisi.
Tetapi tentu dengan batasan-batasan.
Yang pasti itu sudah disiapkan, tidak lagi terjadi munculnya kemungkinan munculnya dwifungsi TNI.
Yaitu Dewi Fungsi ABRI si dulu itu.
Tetapi hanya karena adanya kebutuhan-kebutuhan.
Bahkan sebaliknya juga di kalangan TNI.
Juga dimungkinkan ASN masuk di dalam bidang-bidang yang tidak mungkin diisi oleh dari pihak TNI atau Polri.
Jadi ada jabatan-jabatan tertentu yang sifatnya memang tidak mungkin tenaga yang disiapkan oleh TNI mengisi jabatan itu.
Hal-hal yang sifatnya teknis ya.
Makanya itu undang-undang terus disempurnakan.